Ya, informasi kita hari ini sangat menarik ya dan harus ditunggu sampai akhir acara kita nanti.
Saya akan masuk atau bawa Anda ke informasi yang pertama.
Media sosial sekarang ini sedang ramai sekali oleh penjualan makanan cemilan dengan nuansa seronok.
Dan cemilan ini bahkan diberi nama yang juga agak kurang pantas ya, bikini.
Karena memang banyak masyarakat yang resah begitu dengan nama ataupun adanya produk ini.
Bikini ini atau kependekan dari bihun kekinian banyak dijual secara online.
Jadi sebetulnya itu singkatan ya, Bihun Kekinian. Bihun.
Tapi disingkat menjadi bikini.
Memang sebenarnya kreatif ya, namun snack ini tapi menampilkan kemasan yang bernuansa pornografi.
Nah, ini yang salah begitu.
Karena menampilkan gambar kartun tubuh wanita berbikini.
Bahkan kemasan bihun kekinian ini juga dilengkapi dengan tulisan "Remas Aku" di bagian bawah kemasannya.
Snack ini diketahui diproduksi oleh perusahaan Cemilindo Bandung.
Mie ini ramai dijual di beberapa media sosial.
Harga perbungkusnya berada di kisaran 15 hingga 20 ribu rupiah.
Namun sayangnya akun resmi Instagram produsen cemilan ini sudah dikunci pemilik akun.
Produk ini tidak hanya dibeli oleh konsumen dalam negeri saja, tapi juga banyak pemesan dari luar negeri.
Ya, memang muncul keresahan terutama dari orang tua.
Mereka membayangkan bagaimana jika anaknya mengkonsumsi atau membeli cemilan ini, cemilan bikini tadi itu yang disebut.
Nah, untuk mengetahui bagaimana peredaran steak bikini, sudah ada Robi Sofwan Amin di Bandung yang sudah siap dengan laporannya ya.
Robi, bagaimana tanggapan dari pemerintah dan juga masyarakat terhadap cemilan snack ini?
Yang katanya ini berasal dari Bandung.
Ya, good morning Ratu dan juga Prabu.
Memang dalam beberapa hari terakhir ini media sosial dihebohkan ya dengan peredaran bikini atau bihun kekinian.
Sebetulnya dalam konteks makanannya, isinya begitu, mungkin tidak kontroversial.
Tetapi dalam
Konteks kemasan produk ini yang kemudian menjadi perhatian dan heboh di dunia maya.
Dan sehari kemarin juga di media online pemberitaan juga ramai terkait dengan adanya bihun kekinian ini.
Dan memang kalau dilihat sekilas ini tidak pantas begitu ya.
Apalagi kalau makanan kemasan ini diproyeksikan.
Atau diperuntukkan untuk anak-anak.
Dengan desain gambar seorang wanita dengan menggunakan pakaian dalam dan dilengkapi dengan tulisan bikini, dipertegas begitu.
Meskipun kepanjangannya adalah bihun kekinian.
Dan di bagian bawah juga di bagian tengah ada tulisan yang ya bisa dikatakan tidak pantas lah.
Remes aku ini sudah.
Saya prihatin sekali melihat ada makanan kemasan untuk anak-anak kok begitu kemasannya begitu.
Dan terkait dengan peredaran ini sudah cukup luas tampaknya menggunakan media sosial itu.
Dari mulai Semarang hingga ke Jakarta, bahkan Aceh.
Saya mengkonfirmasi memang di kemasan ada diproduksi di Bandung begitu ya.
Ataupun di media Instagramnya.
Tetapi dari sejumlah reseller yang
Masih aktif begitu.
Saya mencoba menggali informasi terkait dengan keberadaan produsen makanan kemasan begini ini sampai sekarang belum dapat, Prabu.
Dan tentunya ini menjadi perhatian masyarakat dan menjadi perhatian pemerintah.
Balai POM, Pengawas Obat dan Makanan Provinsi Jawa Barat.
Saat kita konfirmasi mereka juga masih dalam tahap mencari di mana produsennya ini, Prabu.
Roby terakhir saja.
Jadi jika begitu artinya sebetulnya makanan ini belum dapat izin juga begitu dari pemerintah.
Karena kan kita sendiri pun bahkan susah untuk mencari tahu di mana produsennya.
Bisa dikatakan seperti itu tidak sejauh ini?
Iya, tentunya ini juga mesti menjadi perhatian ya bagi orang yang mau menjual atau menjual kembali reseller-reseller itu.
Bahwa untuk produk yang akan dijual itu harus benar-benar diteliti.
Artinya apakah sudah memenuhi unsur makanan persyaratannya dari Balai Pengawas Obat dan Makanan.
Terus kemudian dari unsur MUI misalnya sertifikat halal.
Nah, dari konfirmasi pihak-pihak yang berkaitan punya otoritas terkait dengan produk makanan ini, khususnya Balai Pengawas Obat dan Makanan.
Serta Majelis Ulama Indonesia.
Keduanya menyatakan belum mendapat permohonan terkait dengan snack begini ini.
Artinya memang bisa dikatakan ini ilegal, liar, dan kontroversial begitu.
Oke Robi, kita akan tunggu ya penelusuran Anda seperti apa.
Karena ini juga sangat menarik untuk ditelusuri seperti apa rantai produksinya sehingga akhirnya sampai ke tangan konsumen.